Pesenin mereka juga ya nasi gorengnya.
Menurut aku ini lebih indah banget daripada candlelight dinner. Ya mendingan kita duduk di sana aja. Siapa tahu ada orang.
Lain mau datang ke sini kan bisa duduk sini.
Neng, ini yang nggak pedes, Neng. Ya, makasih, Pak. Nih dimakan ya.
Sama ininya juga.
Aku jadi kepikiran deh pas ngeliat mereka makan.
Aku jadi kepikiran.
Gimana kalau kita setiap seminggu.
Ya maksudnya anak-anak klub aja.
Dan kita bagi sembako.
Bagi duit buat orang-orang kayak gini.
Keliling Jakarta aja.
yang deket deket aja
Nggak usah jauh-jauh.
Boleh juga tuh.
Dan aku yakin banget.
Semua anggota klub aja.
Pasti bakalan semangat banget denger ide ini.
Jangan sampai tersisa ya.
Udah ambil aja semuanya.
Gue yang traktir.
Serius.
Lo sering-sering traktiran ntar.
Lu jangan kayak gitu dong.
Pan, mendingan lu traktir gue aja.
Gue jadi ada ide.
Gimana kalau kita diem diem periksa hpnya Tristan?
Kalau emang Tristan bener yang kirim video balapan Mondi ke Raya.
Otomatis di HP itu masih ada rekaman Om Mondi waktu balapan.
Bener juga loh ya.
Tumben otak lu tokcer.
Eh, tapi gimana caranya?
Masa iya lu nyamperin dia terus?
Tan, pinjam hp dong.
Masa gitu sih?
Eh, jangan gitu lah.
Itu mah langsung dihapus pasti sama dia.
Gimana kalau kita minta bantuan Cindy aja?
Ya, kita minta tolong sama Cindy lah.
Lu suruh Cindy buat ketemuan sama Tristan.
Ajak makan kek atau apa kek.
Gak mau gue.
Pasti cewek gue jadi umpan.
Ini kan demi kepentingan bersama.
Lagian Cindy pasti mau kok.
Secara kan Cindy bagian dari Aji Motor Club juga.
Dia pasti ngerti.
Lu percaya nih sama gue.
Gue yakin Cindy mau bantuin kita.
Tapi guanya yang gak mau.
Gak tega gue.
Dan gue gak rela kalau Cindy sampai jalan sama Tristan.
Ya, lu jangan baper gitu dong.
Coba kalau Meli yang jalan sama Tristan.
Pasti kebakaran jenggot juga, tau gak?
Gue kasih tau sama lo ya.
Meli itu cuma suka sama tipe muka yang kayak gue doang, Kal.
Tipe muka kayak si Tristan.
Gak mungkin mau lah.
Kal, gue aja pede untuk mengaku itu.
Masa lu enggak sih?
Apa lu takut kerebut ya?
Tapi gimana caranya?
Masa tiba-tiba Cindy ngajak jalan Tristan tiba-tiba?
Kan gak mungkin.
Ya apa kekal caranya kita harus pikirin dulu lah.
Yang pastinya jangan makan lah.
Kalau makan itu udah cara basi banget.
Kal, gimana kalau latihan musik aja di studio?
Ya, cuma latihan musik doang, Kal.
Ya atur lah, terserah.
Eh, masa gue yang ngatur sih?
Kan lu ketuanya.
Gue tinggal ikut aja.
Boy, aku agak deg-degan deh pulang ke rumah.
Pasti papiku bakal marah.
Rev, kamu tinggal minta maaf aja sama papi kamu.
Ini bentar lagi bakalan reda kok.
Boy, boy, boy, boy, stop.
Itu Alex kan?
Yaudah, Rev, kamu tunggu di sini ya.
Kamu jangan ke mana-mana.
Udah, kamu tunggu di sini.
Bocah, bocah, lu lihat motor gua rusak. Lu harus ganti rugi.
Lu gak punya duit tapi lu naik motor.
Itu anak kecil, Lex.
Karena itu gue kasih pelajaran buat dia.
Lu lihat, dia naik motor. Kakinya aja nggak nyampe.
Aduh, Dek, Dek, habisnya kamu juga sih, Dek. Masih kecil udah bawa motor.
Belum punya SIM lagi.
Ah, nggak akan ngaruh.
Lex, dia masih anak kecil, Lex.
Mendingan mama pergi ya.
Ya udah Alex, dia masih anak kecil kok.
Lu nggak.
Usah ikut campur urusan gue, boy.
Lu lihat dia pergi gitu aja.
Kalau gitu, lu yang cari gara-gara sama gue.
Kalau gue nekat kasihan Reva.

gak usah nge
gak usah nge
nah ini tuh
Aku tuh panik banget tau gak sih?
Kamu nekat ya.
Boy, mereka ngejar kita.
Cepetan, Boy, cepetan.